Bursa transfer musim dingin sudah dimulai dan tentunya transfer window tersebut akan dimanfaatkan untuk mendatangkan darah baru bagi klub.
Tidak hanya harapan mendatangkan gelar, tentu saja tiap transfer pemain baru juga ditargetkan dapat menambah pundi-pundi pemasukan bagi tim yang sudah merekrut mereka.
Sebelum nanti ada rekor baru dalam bursa transfer musim dingin ini, izinkan kami menyampaikan data transfer terbaik dan terburuk di tahun 2017.
Kita akan melihat pertama sekali, mungkin Anda sudah cukup kenal ya dengan wajah-wajah yang kami hadirkan di sini.
Kalau kita perhatikan ini ialah wajah di masa lalu gitu ya, pas.
Sementara ini ialah kalau di dalam bahasa Inggris itu ialah present dan future begitu, dan masa depan.
Baik, kita mulai dari yang pertama. Wajah yang pertama ialah Bismillah Muhammad Salah gitu.
Kalau kita perhatikan pemain ini ketika dia masih berkostum sebagai AS Roma, dapat dikatakan ialah pesona.
Dari pemain ini tentu saja transfernya yang sangat sederhana seperti itu.
Jadi dalam hal ini Jurgen Klopp tahu apa yang ia inginkan dan Liverpool pun bernegosiasi dengan Roma secara efisien.
Dan salah satunya ialah Salah ini, dia datang di awal bursa transfer musim panas dan itu merupakan waktu yang tepat untuk mengikuti kegiatan pramusim.
Tadi Anda sudah saksikan bersama bagaimana aksi yang dilakukan Salah. Salah itu dia itu memang sering melakukan menyisir sepertiga akhir lapangan.
Kemudian sering melakukan cut deep inside dan akhirnya menciptakan gol.
Dan ternyata ialah keuntungan yang didapat Liverpool karena efisiensi mereka dalam transfer ini pun terlihat jelas.
Bukan karena Salah itu seorang pemain dengan gaya yang persis seperti Sadio Mane, tapi ia cukup mirip untuk membuat Liverpool kini seolah-olah memiliki dua ancaman yang mirip.
Memiliki kecepatan, suka cut deep inside, dan akhirnya menciptakan gol di kedua sisi lapangan.
Hasilnya, Liverpool sekarang punya dua pemain kencang dan berbahaya yang biasa.
Keliaran di sepertiga lapangan akhir.
Jadi kalau kita lihat pemain Mesir kelahiran 25 tahun silam ini, kita lihat saja statistik permainannya yang sudah kami himpun.
Di sini sumbernya kalau kita perhatikan di Roma, dia dulu bermain 31 kali, menciptakan 15 gol.
Tapi ketika dia berkostum ini, yang merah ini, Liverpool, dia akhirnya hanya membutuhkan 20 permainan untuk menciptakan 15 gol.
Walaupun asisnya di sini hanya 5 kali.
Tapi ini membuktikan bahwa Salah ternyata juga mampu memberikan pengaruh pada tim.
Barunya yang membuat transfer ini bisa dikatakan sebagai transfer yang luar biasa.
Kalau kita perhatikan nilainya juga tidak terlalu tinggi, 37,8 juta pound sterling.
Dan dia memang seorang pemain yang sangat bermain efektif.
Dengan hanya 1.506 menit dia mampu melesakkan 15 gol.
Dan sementara ketika dia ada di Roma bermain jauh lebih banyak, yaitu 2.476 menit.
Tetapi hanya harus menghabiskan 31 pertandingan untuk mencetak 15 gol.
Jadi ini bisa dikatakan bahwa bukan kebetulan bahwa Salah sekarang ini sudah berada di tempat yang tepat.
Di bawah tangan yang tepat pula, yaitu tangan dinginnya Jurgen Klopp.
Yang ternyata mampu melihat berbagai potensi yang dimiliki Salah.
Hingga ia menjadi pemain seperti ini dan juga menjadi pencetak gol terbanyak di Liga Premier Inggris saat ini.
Baik, kita beralih ke selanjutnya.
Kalau ini kisah manis seperti itu ya dari Mohamed Salah.
Dan selanjutnya ada kisah yang sempat sedih mungkin di hari Sabtu.
Sebelumnya, tapi sekarang juga akan menjadi kisah manis seperti itu.
Mungkin Anda sekarang yang fansnya Barcelona pasti berada dalam kondisi pro kontra.
Apakah akan mencintai Paulinho ataupun tidak mencintai Paulinho.
Karena bisa dikatakan Paulinho ini salah satu pemain bisa dikatakan sebagai terlepas dari dulu perannya.
Ketika dia masih merumput bersama Tottenham Hotspur yang tidak bisa mendapatkan tempat di tim utama.
Karena dari 30 kali permainannya di Tottenham Hotspur.
Atau 30 kali total pertandingan Tottenham Hotspur.
Paulinho hanya bermain 3 kali sebagai starter dan berada di dalam posisi DM.
Yaitu posisi terbaiknya dan posisi yang ia favoritkan.
Tapi kita harus melupakan aspek ini.
Karena ternyata karirnya di Tottenham Hotspur yang tidak begitu berkilau.
Mampu membuat pemain ini akhirnya hijrah ke China Super League.
Dan dia di sana ternyata pada saat itu sudah berusia 29 tahun untuk kemudian menciptakan suatu lompatan karir baru ke Barcelona.
Bisa dikatakan karirnya itu cukup berliku setelah di Tottenham Hotspur.
Kemudian dia harus ke benua Asia dan akhirnya karena peranannya yang ada di benua Asia ini.
Akhirnya dia juga dipercaya untuk ke Barcelona.
Walaupun pada saat itu para fans sepertinya tidak melihat nilai transfer sebesar hampir 36 juta pound ini sebagai transfer yang akan memberikan efek positif bagi Barcelona.
Dan mungkin saja memang pemain Brazil ini nggak akan pernah cocok untuk bermain di Premier League.
Terlihat dari berbagai performanya.
Tapi juga mungkin saja dia tidak bisa menunjukkan performanya di Liga Spanyol.
Seperti itu. Tapi ternyata dia membuktikan sebaliknya.
Dia bahkan sangat agresif.
Itu terbukti dari sejumlah permainan yang dia tunjukkan.
Di mana dengan hanya 839 menit ia mampu menciptakan 6 gol dalam 16 pertandingan.
Ini artinya dia tidak hanya menjaga kesetimbangan.

Dan juga memotong sejumlah serangan yang akan datang ke Barcelona.
Dan itu mungkin membuktikan bahwa salah satu perannya ialah ketika mungkin bisa mengalahkan tim musuh bebuyutannya.
Yaitu Real Madrid dengan skor yang cukup besar di kandang Real Madrid.
Seperti itu ya, 03.
Dia tetap bermain sebagai defensive midfielder, terserah, mungkin dulu sempat diragukan.
Dan sekarang juga sepertinya para fans yang dulu sempat.
Sambutan dingin kepada Paulinho, sekarang juga sudah memberikan sambutan yang lebih hangat.
Sekalipun mungkin Paulinho tidak memiliki keanggunan untuk dijual.
Jersinya mungkin nggak akan bisa laku sebanyak jersinya Messi ataupun Neymar.
Tapi ternyata Paulinho mampu menunjukkan kapasitasnya. Baik.
Kita beralih dari kisah yang manis ini.
Kita akan melihat juga bagaimana sebenarnya transfer terburuk sepanjang musim.
Nama yang pertama ialah kita akan melihat Gylfi Sigurdsson.
Kalau dari rambut sih udah kekinian gitu.
Ada undercut, ya kekinian lah ya model rambutnya.
Tapi kita nggak akan bahas model rambutnya seperti itu.
walaupun dia masih muda juga kelahiran seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Anda 89 sudah ngapain sekarang?
Baik, mungkin juga masih bekerja sama seperti Sigurdsson ya.
Tapi sebenarnya Sigurdsson ini kalaupun dikatakan sebagai transfer terburuk,
Bisa jadi tidak semua orang akan setuju bahwa ini ialah transfer terburuk.
yang dilakukan oleh
Itu Anda sudah bisa menyaksikan bagaimana aksi yang dilakukan oleh Sigurdsson ya.
Walaupun dia mungkin tidak berkontribusi begitu banyak.
Kalau kita perhatikan dari 19 games, ternyata dia baru mencetak 3 gol.
Padahal harga transfernya itu hampir 45 juta pound sterling.
Tetapi ia bisa memberikan Everton sebuah kreativitas yang belum bisa ditunjukkan atau sebelumnya tidak ada.
Dengan harga 45 juta pound sterling ini dia sudah bermain 1.526 menit.
Jadi sebenarnya ini juga kritiknya ialah kenapa Everton harus mengeluarkan uang sebanyak itu.
Untuk membeli satu bintang yang sebenarnya enggak bintang-bintang banget.
Tapi ingin diciptakan sebagai bintang.
Dan Ronald Koeman sebenarnya bisa saja mengalokasikan 45 juta pound sterling ini.
Untuk sisi lainnya.
Apakah sayap ataukah lini belakang?
Lalu kemudian juga masalah usia sang pemain.
Jadi Sigurdsson ketika sudah direkrut pada bulan September yang lalu itu usianya sudah 28 tahun.
Itu merupakan usia yang sudah tidak lagi.
Muda seharusnya bagi pemain sepak bola.
Hanya punya beberapa tahun lagi yang tersisa di usia emasnya.
Jadi sebenarnya akan sulit menilai kondisi ini bahwa Sigurdsson akan menunjukkan performa terbaiknya.
Selain ini merupakan suatu pemborosan yang besar-besaran.
Ya besar gitu pemborosannya 45 juta pound sterling.
Tapi mungkin sebenarnya bisa dialokasikan untuk pemain yang lain.
Berarti ini sebenarnya scoutingnya sih.
Problem di scouting pemainnya yang harus dibenahi.
Ya, tapi itu urusan Everton lah.
Urusan kita hanya melihat bagaimana performa pemain ini.
kalaupun ada penampilan
Penasaran mungkin dengan permainan Sigurdsson.
Apakah dia cukup keren begitu di lapangan?
Mungkin kalau secara fisik bagi para wanita mungkin sudah melihat cukup keren begitu.
Biasanya idola-idola yang ya bermata biru seperti ini.
Tapi kalau melihat performa permainannya mungkin nanti kita harus melihat.
Bagaimana ketika timnas Islandia melawan Indonesia Selection.
Apakah Sigurdsson seperti Sigurdsson yang ada di foto ini atau jauh lebih berbeda?
Baik, kita perhatikan data berikutnya.
Sebenarnya saya tuh nggak terlalu suka berbicara terlalu banyak keburukan orang.
Kita lebih baik mengkoreksi diri kita sendiri.
Apalagi menjelang tahun baru gitu ya.
Tapi nama yang satu ini harus dibahas sebenarnya.
Banyak mengatakan bahwa transfer Leonardo Bonucci ini adalah penutup sempurna sebenarnya.
Pada bursa transfer musim panas AC Milan yang pada saat itu gila-gilaan.
Dan memang keberhasilan Milan mencomot sosok penting dari rival mereka Juventus.
Dianggap menjadi awal dari pergerakan kekuatan di Serie A.
Tapi ternyata alih-alih menjadi jenderal di lini belakang,
Kehadiran pemain dengan 70 caps.
Bagi timnas Italia ini justru membuat Rossoneri tidak imbang.
Baik, kita akan melihat terlebih dahulu datanya.
Bagaimana dia ketika berkostum Juventus.
Itu bermain 29 kali.
Melakukan interception 60 kali.
Dan bisa memenangkan tackle sebanyak 21 kali.
Menit permainan mencapai 2.400 menit.
Tapi ketika dia hijrah ke AC Milan.
Dengan harga segini.
Dia hanya mampu bermain 16.
Sudah bermain 16 kali.
Namun hanya melakukan 25 kali interception.
Mungkin masih ada.
banyak waktu masih ada tiga belas pertandingan lagi
Untuk menyusul 16 kali interception ya.
Atau penyergapan begitu di lini pertahanan.
Dan juga mungkin masih bisa melakukan lebih banyak tackle.
tentu saja jangan sampai kartu merah
Karena kalau kartu merah kan masih berkurang lagi waktu bermainnya.
Tapi ini menunjukkan bahwa sebenarnya.
Milan kemudian begitu memaksakan untuk turun dengan formasi 3 back.
Mungkin Anda perhatikan.
Video yang akan kami hadirkan.
Bagaimana sebenarnya permainan Bonucci.
Tetapi Bonucci ini merupakan karakter yang sangat kuat.
Untuk sebagai pola permainan.
menggunakan tiga back
menggunakan tiga back
menggunakan tiga back
menggunakan tiga back
menggunakan tiga back
menggunakan tiga back
Tiga back itu akan selalu tersisa menjadi lini terakhir.
Ataupun palang pintu begitu.
Bertiga untuk tim.
Tetapi ketika dia harus bermain dengan AC Milan.
AC Milan selama ini tidak pernah bermain dengan pola.
Seperti itu akhirnya Milan harus mengakomodir si Bonucci.
Supaya dia bisa memberikan kontribusi bagi timnya dengan menggunakan 3 back.
Awal-awal sih oke.
Tapi akhir-akhir ternyata Milan juga menangis belakangan.
Dan satu hal lagi.
Mungkin ini karmanya Bonucci juga gitu kan.
Pada saat itu sebenarnya ada sejumlah tim yang menawarkan.
Seperti Chelsea menawarkan hampir 60 juta pound sterling untuk merekrut Bonucci dari Juventus.
Tetapi ternyata dia memilih Milan.
Di Italia itu, Milan dan Juventus ini dari dulu memang sudah menjadi musuh.
Tapi ternyata Bonucci lebih memilih rivalnya.
Untuk pindah ke rivalnya dan menerima ban kapten dengan ban kapten.
Dengan harga juga segini.
Intinya ialah dia memilih untuk menjadi dimusuhi oleh fans.
Dan juga mungkin orang yang sempat mempercayai dia.
Sempat mencintai dia di klub lamanya.
Akhirnya Bonucci sekarang ya seperti ini permainannya.
Kita nggak tahu mungkin musim depan dia akan lebih baik lagi.
Tetapi itu dia data yang kami hadirkan.
Mengenai transfer terbaik dan terburuk.
bagaimana dengan dua ribu delapan belas
Nanti kita tentunya harus pastikan lagi.
Siapa sebenarnya klub yang melakukan pembelian efektif.
Ataupun tidak efektif.
namun terima kasih
terima kasih juga bu sweetie
dengan também inilas